Ya, selanjutnya kita simak informasi dari Ibu Kota Jakarta.
Gubuk-gubuk liar berjejeran di jalur inspeksi Kanal Banjir Barat di Tanah Abang.
Oleh warga, kawasan ini disebut Kampung Bongkaran.
Dari pantauan tim liputan CNN Indonesia,
Gubuk-gubuk ini berada sepanjang 1 km di sepanjang jalur inspeksi Kanal Banjir Barat.
Dan kebanyakan mereka adalah pemulung, pemungut botol plastik.
Dan juga pemungut botol plastik dan juga pedagang warung. Dan.
Di kawasan Tanah Abang, Jakarta Pusat. Ini terkait penertiban PKL di sana. Arman, bagaimana pantauan Anda dengan kondisi Tanah Abang pada siang hari ini? Baik, selamat siang Aldi. Saat ini saya berada di sepanjang jalur inspeksi Kanal Banjir Barat. Bisa terlihat sebelah kanan saya ini adalah sungai ataupun juga kali.
Kemudian di sebelah sana juga ada pemukiman penduduk begitu.
Dan di sebelah kiri saya ini ada jalur ataupun juga stasiun kereta Tanah Abang di sebelah sana begitu.
Dan ini merupakan jalur penghubung begitu Aldi antara daerah Roxy dengan Pasar Tanah Abang begitu.
Beberapa tahun belakangan kawasan ini atau kampung bongkaran menurut warga ini.
Sudah mengalami beberapa kali pembongkaran oleh petugas Satuan Polisi Pamong Praja.
Oleh ya Satpol PP DKI.
Jakarta maksud kami.
Namun berulang kali mereka atau bangunan ini ditertibkan.
Berulang kali pula mereka masih tetap tinggal di tempat ini.
Dan saat ini saya akan coba mencari informasi lebih banyak.
Kenapa ataupun alasan mereka kenapa masih tetap bertahan di tempat ini.
Saat ini sudah ada salah seorang warga di sini namanya Ibu Ius ya.
Selamat siang, Bu.
Udah berapa lama di sini, Bu, tinggalnya?
Saya dari kecil.
Dari kecil ya?
Udah punya anak semuanya tinggal di sini?
Iya, ini anak saya nih, ada tiga-tiganya di sini nih.
Nah, Ibu katanya dulu pernah mengalami beberapa kali penggusuran, pembongkaran.
Pembongkaran dulu udah lama lah.
Sekarang juga masih iye, dengan kecil-kecilan digusur.
Cuman jarang ya bang ya.
Dulu kan pasang tenda.
Kalau dulu kan bikin bubuk pakai kayu.
Paku bumi itu ada paku bumi.
Sampai geledat-geledut anak saya pada kaget.
Sekarang udah rapi ya.
Saya ngontrak di seberang buat anak-anak saya.
Ibu sama suami kerja di sini sebagai apa, Bu?
Kalau laki saya tukang pungut.
Saya jualan kecil-kecilan.
Katanya ibu juga selain berdagang di sini punya tempat tinggal yang lain mungkin?
Tapi kalau suami tinggal di sini atau di kontrakan?
Dia nggak pernah tidur di seberang, Bang.
Cuma kamarnya kecil.
Tidurnya di tanggul aja nih.
Udah berapa tahun lah tidurnya di tanggul aja dia.
Nah, Ibu harapan ke depan nggak mau pindah dari sini, Bu?
Mungkin punya rumah yang lebih layak begitu daripada sering-sering digusur, sering-sering diomelin begitu, Bu?
Saya mah pengen, Bang.
Pengen saya pindah.
Tapi laki saya kan kalau di sini kan bisa-bisa naruh barang kecil-kecilan begini nih.
Kalau di tempat yang lain, kalau ngontrak kan barang kagak bisa ditaruh.
Langsung dijual, gebrak.
Narik pakai gerobak.
Jual langsung, temen murah.
Kita buat bayar kontrakannya ke mana?
Paling bisa buat makan sehari-hari doang.
Kalau saya nggak dagang, bisa buat makan sehari-hari doang.
Apalagi sekarang saya butuh sekolah nih tiga-tiganya, mau masuk SMK.
Jadi mudah-mudahan ibu punya rezeki sama suami supaya bisa punya rumah yang lebih layak begitu, Bu.
Baik, terima kasih.
Bu Iyus merupakan salah satu warga begitu Aldi yang sudah puluhan tahun katanya tinggal di tempat ini.
Sejak jalur inspeksi ini belum dibeton, masih dalam bentuk tanah.
Masih tinggal bersama orang tua, bongkar pasang, digusur, digusur, tinggal lagi.
Dan ia masih tetap bertahan di sini.
Lagi-lagi Aldi adalah faktor ataupun juga alasan ekonomi sehingga warga di antaranya Ibu Ius dan juga para pemulung, para pekerja, penjual, pedagang dan sebagainya masih tetap bertahan di sini.
Lagi-lagi faktor ekonomi, mereka tidak mempunyai uang ataupun juga pendapatan lebih untuk mengontrak rumah atau memiliki rumah yang lebih layak.
Ya, Aldi di sini. Arman.
Kemudian salah satu langkah yang dilakukan oleh Pemprov DKI Jakarta untuk mengurai kesemrautan di sana adalah
Dengan melibatkan langsung warga Tanah Abang.
Apakah cara ini cukup efektif dan bagaimana pula tanggapan para warga yang ada di sana dan juga warga yang tinggal di gubuk-gubuk di sana?
Ada gangguan komunikasi dengan Arman Helmi, koresponden CNN Indonesia di Tanah Abang, Jakarta Pusat.
Namun demikian terima kasih.
Arman Helmi, koresponden CNN Indonesia melaporkan dari Tanah Abang,